Petugas Satreskrim Polres Bogor bersama Dinas Sosial Minggu malam lalu.
Menggerebek sebuah rumah yang diduga menjadi tempat praktek jual beli bayi terlantar.
Yang berkedok yayasan panti asuhan.
Rumah ini berada di Kompleks Grand Viona, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Selain mendapati 5 wanita hamil,
Petugas juga mengamankan 3 bayi baru lahir di lokasi.
Sebelumnya petugas menerima banyak aduan warga terkait maraknya praktek adopsi ilegal.
Hingga pada Rabu siang, polisi menetapkan satu tersangka berinisial SH.
Yang diduga menjadi pelaku utama praktek perdagangan bayi tersebut.
Dari hasil pemeriksaan, tersangka mengaku hanya menampung wanita hamil di luar nikah.
Dan korban pemerkosaan.
Lalu ia membantu proses persalinan hingga mengasuh anak tersebut sejak Januari silam.
Rata-rata yang datang ke saya itu mereka yang udah nggak punya uang, nggak punya solusi.
Anak itu antara mau aborsi atau bunuh diri atau mau.
Uang biasanya. Baru dia datang ke rumah.
Saya untuk meminta bantuan sampai lahir, dan saya biayai lahiran, anak itu saya taruh di panti dan mereka bisa mantau terus.
Menurut Kapolres Bogor AKBP Imanudin, dalam aksinya pelaku menjual setiap bayi terlantar.
Seharga 15 juta rupiah kepada pembeli melalui proses adopsi legal.
Mengumpulkan para ibu hamil, mengumpulkan ibu hamil, kemudian selanjutnya nanti di dalam setelah proses persalinan.
Anaknya akan diserahkan kepada.
Orang yang mengadopsi anak tersebut.
Namun proses adopsinya sendiri itu dilakukan secara ilegal.
Hingga kini, polisi masih mendalami dugaan sindikat praktek jual beli bayi tersebut.
Akibat perbuatannya, tersangka dijerat pasal berlapis Undang-Undang Perlindungan Anak.
Dan tindak pidana perdagangan orang dengan ancaman 15 tahun penjara.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.